Sebagai pusat perbelanjaan tertua di Jakarta,
Pasar baru yang berdiri sejak 1820 ini.
Tak henti-henti menawarkan ragam sensasi kuliner lezat.
Salah satunya soto Padang yang berlokasi di Jalan Pintu Air Raya.
Soto Padang ini menjadi pembuka ragam kuliner saya kali ini.
Yang menjadi cirinya adalah.
Sama ini nih yang saya suka, kerupuk merah.
Efek renyah pada daging didapat dengan menggorengnya hingga kering lalu dicincang.
Setelah itu dipadu dengan perkedel, bihun, irisan daun bawang.
Lalu disiram kuah soto bening, lengkap dengan gaji atau lemak sapi.
Sebetulnya awalnya kita keluarga.
Buka di Kota Padang itu tahun 1942 sebelum merdeka.
Nah, di Jakarta Bapak buka tahun 1900.
Sampai sekarang tidak pernah tutup, jadi terus menerus.
Kuliner pasar baru berikutnya yang saya jajal adalah bakso.
Lebih dari 20 aneka jenis bakso ditawarkan di sini.
Mulai dari bakso tahu,
Bakso rumput laut.
Hingga bakso teripak.
Anda bisa memilih sendiri ragam bakso yang ingin disantap.
Untuk selanjutnya diberi sayuran dan disiram kuah.
Namanya bakso loncat enggak ya?
Ada dua pilihan kuah, yakni kuah kaldu dan tom yum.
Kuah hangatnya cocok diseruput untuk menghangatkan badan.
Kenyal, tapi pecah di mulut.
Ya, teripang memang menjadi andalan kedai bakso.
Yang sudah hampir berusia 30 tahun ini.
Kita ada teripang juga, mungkin jarang di tempat lain teripang.
Terus ada urat, ada perut ikan.
Itu sih yang bikin kita beda.
Lengkap sudah santap-santap saya di Pasar Baru.
Mulai dari yang tradisional sampai yang oriental.
Semuanya dijamin lezat.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.